Salah satu gejala tertular virus COVID adalah radang atau sakit tenggorokan dan batuk kering.
Karena itu menjaga kesehatan bagian tenggorokan juga merupakan salah satu usaha mencegah penularan COVID-19.
Penelitian dari National University Singapura menyebut,
Semprot tenggorok atau throat spray povidone iodine 0,45% efektif mengurangi penyebaran infeksi COVID.
Dari uji coba, pengobatan melalui semprotan tenggorok mampu menurunkan infeksi COVID 24% lebih tinggi dibandingkan dengan vitamin C.
Intinya gini, COVID kan menyerang saluran nafas, terutama bagian atas, terutama yang Omicron ini ya. Nah, kenapa jadi penting untuk melakukan higienitas di rongga-rongga saluran nafas, misalnya hidung dan tenggorokan, karena pintu masuknya adalah di hidung dan tenggorokan itu.
Throat spray dijual bebas di berbagai toko obat dan apotik. Harganya pun beragam.
Namun throat spray yang memiliki kandungan povidone iodine 0,45% dijual dengan harga Rp135.000 hingga Rp150.000.
Saat puncak kasus COVID varian Delta, obat ini sempat banyak dicari masyarakat.
Akhir ini sih.
Enggak sih, enggak begitu ini, enggak kayak dulu yang sebelumnya lagi rame-rame.
Kalau rame-rame, yang lagi rame itu baru banyak.
Jadi pas tahun lalu pas yang Delta itu mulai.
Ya rame, jadi mau dibuat hidung atau tenggorokan rame.
Kalau sekarang mah akhir-akhir ini mah enggak, paling yang buat hidung aja.
Ya, itu.
Meski terbukti bisa meredakan gejala COVID, tetap saja yang paling utama adalah pencegahan.
Karena itu protokol kesehatan seperti masker, cuci tangan,
Serta jaga jarak harus tetap diutamakan.
Iwan Hermawan, Jimmy Chandra, Jakarta.